Aku udah buka 2 jam, tapi belum ada satu juga yang mampir. Mampir, Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana? Aku udah 5.
Gak apa-apa, kita kan utamanya kuliah.
Jualan kerudung mah buat sambilan aja.
Buat sementara aja.
Terus, kamu udah ngirim-ngirim lamaran lagi?
Sibuk jualan kerudung.
Terus rencana kamu gimana?
Masih terus kerja sama saya?
Anak anak kamu masih kecil kecil.
Yang besar aja baru masuk SD.
Masih terus nyambung ke SMP.
Terus masuk kuliah.
Belum lagi adiknya, nanti kan harus sekolah juga.
Kalau cuma ngandelin dari penghasilan sekarang.
Nggak akan cukup.
Maksud saya kalau usaha Akang berkembang.
Punya ratusan karyawan.
Pemasarannya sampai ke berbagai kota.
Bukan di Bandung aja.
Terus saya diangkat jadi manajer produksi.
Atau manajer pemasaran.
Pasti gaji saya akan kasih lebih besar dibanding sekarang.
Saya harus optimis.
bukan demi saya
bukan demi saya
Bukan demi.
Saya sama keluarga saya.
Tapi juga buat kamu.
Sama keluarga kamu.
Buat Ce Edo sama keluarganya.
Buat ratusan karyawan saya kelak.
Tadi Kang Mus nyebut nama saya.
Bukan manggil saya Edo.
Kamu harus tahu.
Masa kamu gak tahu kamu harus gimana?
Kamu harus punya rencana.
Iya, saya harus punya rencana.
Saya harus punya kerjaan yang lebih bagus.
Atau punya usaha sendiri yang bagus.
Bisa hidup lebih mapan.
Saya harus punya kerjaan yang lebih bagus.
Atau usaha sendiri yang bagus.
Bisa hidup lebih mapan.
Bisa hidup lebih mapan.
Kalau buat aku.
Jualan kerudung sebetulnya bukan cuma sambilan.
Tapi buat latihan.
Kalau aku selesai kuliah nanti.
Aku akan cari kerja.
Aku mau nerusin usaha yang udah aku rintis dari sekarang.
Aku mau punya butik.
Atau usaha konveksi.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Ledang, ledang, ledang, ledang, ledang, ledang.
Kita bukan cuma narik uang iuran.
Tapi harus ngejaga keamanan.
Di sini kadang-kadang suka ada copet keliaran.
Pedagang, pembeli harus masa aman.
Kalau enggak, kita nggak perlu ada di sini.
Garut, Garut, Garut.
Pur.
Pak, Cirebon, Pak.
Muhun, dibantu, Pak.
Garut, Garut, Garut.
Yaudah, Mang Uu makan dulu aja.
Kan harus ada yang tetap standby di sini.
Saya pergi dulu ya.
Mau pesan apa, Kang?
Soto bandung, french fries, es jeruk, sama teh tawar.
Kamu serius makan siangnya cuma french fries sama teh tawar?
Kan masih banyak pilihan, gak ada yang kamu suka.
Hari ini kan perjanjiannya kita bayar masing masing.
Kamu gak neraktir aku.
Jadi aku pesan makan sesuai budget aku.
Aja. Ya udah, pesen lagi aja. Biarin nanti aku yang bayar.
Gak usah. Bisa makan siang sama kamu aja, udah lebih dari cukup buat aku.
Ah, kamu gak punya uang aja ngegombal.
Memangnya buat ngegombal itu ada ketentuan atau persyaratannya?
Memangnya kalau gembel nggak boleh gombal?
Kamu sekarang di mana?
Lagi di tempat makan.
Wah, kamu baik dan tidak sombong.
Ah, biasa aja.
Yaudah, selamat makan.
Kenapa kamu nyebut aku gembel?
Kan kamu yang mulai nyebut diri kamu sendiri gembel.
Kamu waktu itu pernah cerita soal Kang Mus.
Kamu gak bilang dia itu siapa?
Bilang kok dia itu orang biasa.
Teman kamu yang kemarin ke sini.
Jangan percaya sama dia. Dia itu tukang ngarang.